Pokoknya saya harus mengembalikan wibawa saya sebagai seorang RT jenderal di kampung sini.
Dipermalukan sama warga sendiri kan, waduh, berantakan nih.
Wibawa membangun puluhan tahun dihilangkan hanya dalam beberapa menit.
Nyeri hati coba tuh gantengnya kayak gini lah tuh.
Non Ferry Maryadi mah mau ikut saya mukanya.
Emang boneka itu boneka apa sih?
Emang serem gak sih boneka itu?
Ya enggak lah.
Takut, itu kan cuma boneka, Rafa.
Rafa, masa sama boneka takut sih?
Om RT kenapa tuh?
Oh, mungkin ayah takut kali ngeliat boneka ini cowok. Kan emang ayah aku penakut.
Kenapa Pak Rete?
Apa sih Pak Rete?
Bonekanya senyum ke saya.
Shh, Pak RT, malu dong.
Masa udah tua masih aja takut sama boneka?
Pak RT masa takut sama boneka?
Boneka Nini Thowok, Pak RT. Ndak apa-apa, Pak RT.
Ini cuma boneka. Mungkin itu perasaan Bapak aja.
Iya, orang bonekanya cantik gitu, Pak Rete.
Sama boneka aja takut.
Bilang aja pengen nempel-nempel sama saya.
Gak malu apa dilihat warga?
Pak Rete. Eh, eh.
Itu kan gambar, kenapa jadi takut sama gambar, Pak Rete?
Nakut-nakutin saya, melototin saya.
Jenderal di kampung sini. Emang begitu.
Fotonya matanya melotot.
Bu Ranti, dulu atuh dulu.
Nempo tinggal itu.
Memang wajahnya sedikit seram.
Tapi ini adalah kesenian bangsa kita.
Yang harus kita lestarikan.
Dan harus seterusnya.
Bukan harus ditakutin.
Tuh, dengerin ayah.
Iya, Om RT.
Om RT penakut banget sih.
Tuh bener Pak Rete.
Unik di mananya, Bu Ranti?
Nih, ini ada kepercayaan udah diem deh.
Ini Towo dulu itu di pertunjukan.
Pada waktu habis panen padi, Pak RT.
Sebagai rasa syukur.
Kesenian ini hampir punah.
Gitu, Pak RT.
Jadi harus dilestarikan.
Gitu, Pak Rete. Nggak usah.
Saya mau ke toilet dulu ya.
Pak Rete mau ke toilet.
Mau ditemenin sama Nini Towong nggak, Pak Rete?
Hantu Joko.
Mas Jo.
Budaya bangsa kita beragam banget ya.
Kesenian budaya bangsa kita itu.
Mas Joko lebih keren lagi.
Mau melestarikan yang hampir punah.
Di tower ini. Teman-teman, kita nggak boleh kalah juga.
Kita harus menjaga.
Males banget sih.
Kesenian kayak gitu aja lama.
Kalau cuma cewek-ceweknya, ibu-ibunya sih nggak apa-apa.
Bonekanya itu loh.
Kok aneh ya?
Yang lain nggak ada yang ngeliat kalau dia tuh senyum ke aku.
Kenapa cuman ke saya sih senyumnya?
Kamu sudah tidak sabar.
Iya, udah gak sabar.
Aduh, kunaon teh?
Ya ampun, ayah takut ya?
Jangan gitu dong.
Ayah itu kan bukan takut.
Cuman kaget aja.
Berdiri lama-lama tuh pegel.
Pegel apa takut ya?
Mules. Ntar ya.
Pokoknya saya harus mengembalikan wibawa saya sebagai seorang RT jenderal di kampung sini.
Dipermalukan sama warga sendiri kan.
Wibawa membangun puluhan tahun.
Dihilangkan hanya dalam beberapa menit.
Nyeri hati.
Coba tuh gantengnya kayak gini lah tuh.
Cuman Ferry Maryadi mah mau ikut-ikut saya mukanya.
Kencing dulu ah.
Kok boneka Nini Thowoknya ada di sini?
Kok nggak ada?
Nah, itu ada.
Saya lihat ke belakang nggak ada.
Kayak di film ini mah.
Ah, si Mas Joko terlucu ini mah.
Ini pasti ada apa-apanya ini.
Ini yang terakhir nih.
Kalau nggak ada, berarti saya mimpi.
Tapi kalau ada.
Nggak jadi kencing dah.
Mas Joko jangan ikutan.
Udah ke kamar mandinya Pak RT.
Mas Joko ini bercanda.
Pamali tahu di kamar mandi bercanda.
Eh, Mas Joko.
Di belakang nggak ada.
Itu magic apa trik kamera?
Naon sih Pak Rete?
Dari tadi juga bonekanya adanya di sini sama.
Saya ini saya mau selfie.
Joko jangan ikut.
Yang bener Bu Ranti ah.
Emang dasar aja Pak Rete penakut.
Saya itu bukan penakut.
Supaya Pak Rete nggak tambah takut.
Mendingan Pak Rete kenalan dulu sama bonekanya.
Bener itu, Bu.
Rasa takut itu harus dilawan.
Jangan sampai nih.
Kita kalah sama rasa takut.
Sini, kenalan Pak Rete.
Pak Rete, ayo kenalan biar akrab.
Ih, dilemesin atuh Pak Rete.
Nah, rasain tangan.
Jabat dulu, rasain dulu tangannya.
Mas Joko copot itu tangannya.
Teu kahaja ya.
Molonyo mending ngaplek ieu.
Aduh, Mas Joko.
Ya ampun Pak RT.
Kan cuma boneka.
Bisa dibenerin kok.
Hati-hati loh Pak Rete.
Ntar malem nini taunya datengin Pak Rete.
Aduh, kumaha Mas Joko.
Biar saya benerin nanti ya.
Aduh, hampura nya Nini Towong.